Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dinas Kebakaran Pemkot Surabaya kini memiliki mobil pemadam kebakaran baru yang canggih.
Yakni Bronto Skylift.
Mobil tersebut Rabu pagi diuji coba oleh Wali Kota Tri Rismaharini.
Mobil yang mampu menjangkau gedung pencakar langit setinggi 104 meter tersebut.
Diharapkan dapat lebih memudahkan kerja petugas pemadam kebakaran.
Seperti halnya di Surabaya, Jawa Timur, di negara maju, Bronto Skylift cukup dibutuhkan.
Untuk mengatasi sejumlah bencana, baik kebakaran maupun evakuasi darurat.
Di Finlandia, Skylift menjadi sarana utama untuk menjangkau kawasan gedung pencakar langit.
Serta sejumlah evakuasi.
Sudah menjadi hal yang wajar jika di Surabaya memiliki sarana seperti Bronto Skylift.
Di mana dibutuhkan menjangkau tata ruang kota yang cukup rumit.
Seperti lingkungan padat penduduk dan gedung tinggi.
Bronto Skylift Surabaya sendiri memiliki kelebihan di mana bisa menjangkau ketinggian.
Hingga 104 meter atau dapat menjangkau lantai sebuah gedung berlantai 25 lantai.
Alhasil, sarana ini cukup diandalkan bagi pemerintah kota Surabaya.
Karena bisa menyelesaikan kasus kebakaran dalam waktu singkat.
Kalau kita sudah punya yang tinggi, itu apa namanya, maka kita sudah nggak salah kalau terjadi sesuatu.
Selain kebakaran, mobil pemadam ini juga bisa digunakan untuk upaya penyelamatan.
Karena dilengkapi selubung kain untuk proses evakuasi dari ketinggian.
Jadi unit ini bisa kita gunakan untuk pertempuran outdoor maupun untuk penyelamatan.
Jadi ketika nanti ada bangunan-bangunan kan kita sudah proteksi.
Kalau misalkan ada faktor X, ya barulah kita gunakan ini.
Kalau misalkan ada kebakaran besar.
Saat ini kota Surabaya masih baru memiliki satu unit mobil yang didatangkan dari Finlandia.
Dengan harga senilai 58 miliar per unitnya.
Meski sudah ada sarana memadai, Pemkot tetap menghimbau warga waspada.
Dan memiliki penanggulangan sendiri terhadap bencana kebakaran.
Wahyu Pratama, Surabaya.